Informasi selanjutnya, 15 pekerja bangunan puskesmas dan perumahan medis Distrik Paro.
Kabupaten Nduga, Papua yang dievakuasi ke Kabupaten Mimika.
Telah dipulangkan ke rumah masing-masing usai menjalani pemeriksaan di Mapolres Mimika.
Zakarias Behuku, salah satu pekerja yang selamat, mengungkapkan bagaimana cara mereka bertahan.
Dari ancaman kelompok bersenjata hingga selamat dan bisa berkumpul kembali dengan keluarga di Timika.
Zakarias mengatakan para pekerja awalnya mendapat informasi bahwa ada ancaman dari kelompok bersenjata.
Pada hari Minggu, 5 Februari 2023 lalu.
Dengan membawa bekal beras dan mie instan, para pekerja kemudian meninggalkan lokasi Distrik Paro.
Melakukan perjalanan darat, menyeberangi sungai, hingga mendaki ke Gunung Wea.
Guna mencari sinyal agar bisa memberi kabar ke keluarga.
Mereka sempat bermalam selama 2 hari di Gunung Weah.
Dan meminta bantuan kepada Kapolres dan Bupati setempat agar dijemput pada hari Rabu 8 Februari lalu.
Zakarias mengaku sempat melihat pesawat Susi Air PK-BVY melintas di sekitar Gunung Weah.
Namun dirinya tidak mengetahui terjadi kebakaran pesawat di lapangan terbang Parung.
Hari Selasa, kita sampai hari Selasa, kita lihat dari atas gunung pesawat memang sudah masuk.
Pesawat Susi Air. Itu kan kita tidak sempat lihat juga kata dia terbakar.
Tidak, kita tidak tahu juga karena kita sudah di atas gunung.
Kita sampai di atas gunung, pas pesawat dia ini, kita bermalam sudah di atas gunung.
Bermalam di atas gunung, paginya kita turun, kita jalan lagi.
Kita jalan sampai pas di gunung terakhir, Gunung Weda, gunung yang paling tinggi untuk lihat dapat jaringan.
Untuk bisa komunikasi.